sampai jumpa di video selanjutnya
Saya periksa sebentar, Bu ya. Saya dokter, Ibu. Memfitnah ayah kamu. Tapi Laras juga punya andil kalau dia nggak terhasut sama omongannya Nena.
Dia nggak akan memecat ayah kamu sembarangan.
Ingat ya, Aksan, kamu sudah berjanji sama ibu untuk membantu ibu balas dendam. Dan sekarang, ibu meminta kamu untuk membalaskan dendam ibu.
Karena Lara sudah meninggal.
Jadi sekarang ibu minta kamu untuk mendekati Aida.
Maksud ibu apa sih?
Bukannya ibu ngelarang aku buat ngedeketin Aida.
Ya memang dulu seperti itu.
tapi sekarang target kita sudah diperlukan
Sudah berubah, target kita adalah Nena dan Aida.
Ibu minta kamu untuk membuat Aida jatuh cinta kembali sama kamu.
Dan rasanya itu nggak terlalu sulit.
Karena ibu tahu.
Aida pernah mencintai kamu.
Aku nggak akan pernah melakukan itu.
Bu Aida udah gak cinta sama aku.
Aida mencintai dokter Panji.
Tolong buang jauh-jauh niat Ibu.
Karena itu akan percuma, Bu.
Aksan, itu semua gampang diatur.
Aida itu pernah mencintai kamu.
Dan dia wanita yang gampang sekali diraih.
Jadi nggak sulit kamu untuk mendekati dia kembali.
Dan merebut hatinya lagi.
Kamu kan sudah janji sama ibu.
Jangan lupa janji kamu ya, Aksan.
Kamu gak akan mengecewakan ibu lagi.
Dan kamu bersedia menjadi orang yang paling jahat sekalipun demi ibu.
Jangan lupa janji kamu.
Oma, siapa yang tega?
Lakuin ini sama.
Aida belum bisa kasih tahu sama Riza dan Tania soal keadaan Oma yang sebenarnya.
Tapi ini semua untuk kebaikan Oma sendiri.
Aida nggak mau kalau sampai ada orang yang bisa jahatin Oma lagi.
Aida janji Aida pasti akan ngomong sama Riza dan Tania kalau Aida ada kesempatan.
Sekarang kita lagi ada di rumahnya Dokter Panji dan.
Dan Oma aman di sini.
Oma, Oma tenang, Oma nggak usah takut. Ini Aida, Oma.
Aku nggak kenal.
Oma, ini Oma ada di rumahnya Dokter Panji.
Kita akan merawat Oma di sini.
Oma jangan takut, Oma.
Oma tenang, Oma. Dokter Panji, tolong, Oma.
Aida, kenapa Oma? Kenapa?
Tahu dokter, Oma begini.
Oma kayak lupa sama semuanya.
Aida, kamu tunggu di luar sebentar. Biar aku periksa Oma dulu ya.
Ibu, Ibu, saya dokter, Ibu.
Saya dokter Ibu mau.
Biar saya periksa sebentar, Bu ya.
Apa yang terjadi sama Oma?
Kenapa Oma jadi lupa ingatan begini?
Dokter, keadaan Oma gimana?
Bu Laras itu mengalami.
Mengalami amnesia.
Ini pasti karena benturan yang keras.
Yang kena ke kepalanya Aida.
Iya, nama Oma itu.
Sekarang Oma istirahat.
Biar cepat sembuh.
Aida, kita bicara di luar.
Kita bicara sebentar ya.
Sebentar ya, Oma ya.
Kenapa dokter bilang namanya Oma Widya?
Bukan Oma Laras.
Kita belum tahu siapa yang membuat Oma jadi seperti ini keadaannya sekarang.
Aku sengaja mengganti nama Oma supaya ini untuk melindungi Oma, Aida.
Kamu ngerti kan?
Pemilik rumah sakit mengalami musibah. Dia meninggal di sebuah warung yang terbakar. Dan sampai saat ini polisi